Kita mulai informasi pertama, Kepala Staf Angkatan Udara Marskal TNI Fajar Prasetyo melakukan pantauan udara ke lokasi gempa di Cianjur, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Sekitar 30 menit, Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal TNI Fajar Prasetyo melakukan pantauan udara menggunakan helikopter Super Puma H3213 Skuadron Udara 6 Atang Sanjaya Bogor.
Pantauan ini dilakukan untuk memetakan serta melihat kondisi lapangan untuk menyalurkan logistik ke wilayah yang tidak dapat dijangkau kendaraan darat.
Di darat, TNI AU juga membentuk dapur lapangan dan telah menyiapkan bantuan berupa selimut, kasur, serta bahan-bahan makanan pokok.
Tidak hanya menyalurkan kebutuhan dasar, tim kesehatan dari TNI AU dari Rumkit Salamun Bandung juga diterjunkan ke lokasi pengungsi.
Kami juga mengirim beberapa tenaga.
Kesehatan dan membuka rumah sakit lapangan di sana dan juga segera membuka dapur lapangan. Semoga yang dapat kita kirim ini dapat meringankan beban saudara-saudara kita di sana. Dan kami TNI AU siap mendukung BNPB dan BPBD untuk menyalurkan logistik ke wilayah-wilayah tersebut yang tidak dapat dijangkau.
Oleh kendaraan darat dengan menggunakan alutsista kami, yaitu beberapa helikopter.
Demikian, terima kasih.